Awal tahun 2018, komoditas buah kedatangan tamu, jeruk impor.
Badan Pusat Statistik BPS menyebutkan ramainya jeruk impor tersebut untuk menyambut Hari Raya Imlek pada 16 Februari mendatang.
Sebab data BPS memperlihatkan impor jeruk mandarin pada Desember 2017 meningkat pesat.
Yakni 1.633% dibandingkan bulan November 2017.
Sehingga sepanjang tahun 2017 kenaikan impor jeruk mandarin naik menjadi 88,3% dibandingkan realisasi 2016.
Kementerian Perdagangan tidak menampik kebenaran data BPS tersebut.
Karena Desember lalu mereka baru memberikan surat persetujuan impor atau SPI.
Kepada sekitar 10 importir untuk mengimpor jeruk hanya dari Pakistan, yakni jeruk kino.
Kuota itu dibuka sekitar 7.500 ton karena ada Preferential Trade Agreement atau PTA dengan Pakistan.
Untuk menjaga neraca dagang kedua negara.
Lagi pula, menurut Kemendag, dari kuota 216.000 ton di tahun 2017 yang diberikan,
Hanya terrealisasi 42.000 ton oleh importir.
Sehingga impor khusus dari Pakistan bisa dilakukan.
Tadi nilai-nilai dari BPS itu saya bisa konfirmasi akan terjadi lonjakan yang cukup signifikan.
Jadi kita terbitkan persetujuan impor baru, kurang lebih 10 persetujuan impor baru khusus untuk jeruk kinnow dari Pakistan.
Dan bahkan persetujuan impor yang sudah ada yang biasanya masuk sampai, kan jeruk itu dibatasi bulan masuknya.
Namun Asosiasi Eksportir Importir Buah dan Sayuran Segar Indonesia, ASEIPSINDO, menampik tingginya angka BPS tersebut.
Menurut mereka, yang terjadi di 2017 justru kuota impor buah dari Cina turun 70%
Di tengah penerbitan rekomendasi dan surat persetujuan impor yang hanya dua kali dalam setahun.
Kuota impor buah tidak pernah secara
Transparan disampaikan ke publik dan importir.
Sehingga mereka hanya bisa mengira jumlah dan mengajukan permohonan rekomendasi impor.
Serta surat persetujuan impor berdasarkan jenis buah dan negara asal yang boleh diimpor.
Makanya begitu turun Oktober, ya itu kan karena apply dari SPI periode kedua.
Yang mestinya turun Juni, tapi ini turunnya mundur.
Sehingga terjadi over.
Sebetulnya bukan kenaikan, tapi ini kan terjadi penumpukan.
Penumpukan kedatangan aja.
Karena kan ini waktunya tinggal, berarti kan tinggal September, Oktober, November, Desember, 4 bulan aja.
Yang mestinya 6 bulan.
Jadi terjadi penumpukan.
Dan itu kami boleh pastikan itu bukan.
Jeruk dari Cina, dari Pakistan.
Namun banjirnya jeruk impor ini tidak mempengaruhi pesona jeruk lokal.
Di Pasar Minggu, Jakarta Selatan, dari 7 penjual buah di sana, hanya 2 pedagang yang menjajakan jeruk mandarin.
Jumlahnya pun tidak sebanyak jeruk Medan yang saat ini juga sedang banyak beredar di pasaran.
Pedagang beralasan konsumen lebih menyukai karakter jeruk yang manis yang dimiliki jeruk lokal.
Dan jeruk Medan adalah salah satunya.
Soalnya jeruk mandarin itu peminatnya kurang.
Jadinya saya jualannya jeruk lokal tiap hari, tiap orang.

Kalau lokal itu kalau yang nggak perlu buat apaan gitu, enggak. Katanya aja.
Kalau kebanyakan sih kalau buat acara sukanya yang Medan. Gitu.
Karena mungkin dari lokal kali kan lebih, mungkin kebanyakan dari apa, lebih murah ya, rasanya lebih enak.
Saya termasuk yang belum bisa membedakan mana yang jeruk mandarin, mana yang bukan.
Karena melihat kulit dan rasanya yang hampir serupa, yakni asam-asam manis.
Sifat jeruk yang tidak bertahan lama atau cepat busuk juga menampik asumsi bahwa angka impor yang tinggi untuk menyambut Hari Raya Imlek.
Jika Anda menemukan jeruk murkot dan navel asal Australia, jeruk kino Pakistan, dan jeruk Valencia asal Afrika, maka
Itu masuk dalam kategori jeruk mandarin sesuai pengelompokan dari pemerintah.
Kemendag juga menyatakan belum akan membuka kuota impor jeruk asal Cina pada awal tahun ini.
Karena masih menunggu rekomendasi dari Kementerian Pertanian.